Tapi sekarang ngasih tempat tidur aja nggak mau.
Kamu tuh seharusnya lebih menghargai orang yang mau mewujudkan mimpi kamu.
Kamu pikir gampang, segampang membalikan telapak tangan.
Gak semudah itu.
Yang namanya cinta itu harus mendapatkan restu dari keluarga.
Keluarga itu penting.
Kamu gak bisa ngehargain keluarga aku.
Eh, apaan sih?
Iya, Om Arta nggak ada di sini.
Udah Pak ya.
Nih, jangan lupa kasih Om Arta ya langsung.
Saya baru dapat informasi.
Kalau di tol itu ada kecelakaan lalu lintas.
Pintu aksesnya pun ditutup.
Tapi ada jalan perkampungan.
Jalannya tikung-tikung gitu.
Ngeri saya nggak berani ah.
Terus gimana dong?
Sebaiknya Mas Habib, Mbak Bella.
Kita nginep di sini aja.
Aduh, saya nggak mau, Pak.
Gimana caranya kita pulang deh?
Saya nggak mau nginep di sini.
Ya gimana lagi ya tuh, Mbak?
Ya saya kan ngeri jalan.
Ya udah deh, terserah.
Gimana baiknya aja.
Mbak, saya menginap di sini satu malam.
Saya pesen satu kamar ya.
Mbak, aku juga satu kamar.
Baik, mari saya antar ke dalam, Mas.
Aduh, kamu ngapain sih masih ngikutin aku?
Udah ke kamar kamu aja.
Mbak, kamarku di mana sih, Mbak?
Kamar saya masih jauh gak sih, Mbak?
Sudah deket kok, Mbak.
Mbak harus cari kamar kosong untuk saya.
Untuk hari ini hotelnya penuh.
Jadi sudah tidak ada kamar kosong lagi.
Ya pokoknya saya nggak mau tahu, Mbak.
Masalahnya saya nggak mau sharing kamar sama dia.
Masalahnya clear, Mbak.
Oke, kamar ini biar aku yang tempetin.
Yang ini taruh di lobi aja di sofa.
Kalau ada orang yang tidur di sofa itu pasti kamu.
Eh, enak aja.
Kamu kan yang nggak boleh sharing kamar.
Kamu juga nggak boleh aku pergunakan kamar ini kan?
Kamu jangan ngimpi untuk menguasai kamar ini.
Ah, aku tidur di sini.
Kalau mau sharing silahkan, kalau nggak mau ya tidur di luar.
Empuk banget lagi.
Kamu ini gak berubah ya, tetap gila.
Kalau aku nggak bisa dapetin, kamu juga nggak bisa dapetin.
Dulu tuh ya ada orang yang janji sama aku mau mentik bintang di langit buat aku.
Semua yang kamu minta pasti aku kasih.
Sekalipun itu bintang.
Tapi sekarang ngasih tempat tidur aja nggak mau.
Kamu tuh seharusnya lebih menghargai orang yang mau mewujudkan mimpi kamu.
Kamu pikir gampang, segampang membalikan telapak tangan.
Gak semudah itu.
Yang namanya cinta itu harus mendapatkan restu dari keluarga.
Keluarga itu penting.
Kamu gak bisa ngehargain keluarga aku.
Apaan sih?
Manusia nih, manusia.
Aduh.
Ngeselin banget sih ini orang.
Kamu tahu nggak apa yang mama kamu lakuin sama keluarga aku di saat kamu keluar negeri?
Selalu menghina kami.
Hari itu mama kamu menghina aku kalau aku ini cewek murahan.
Dan kamu tahu nggak?
Apa yang mama kamu bilang di saat dia ke rumah aku dan dia kasih gelang?
Cuma itu sih yang kamu tahu.
Saat mama kamu kasih gelang itu ke aku.
Mama, kamu bilang sesuatu sama aku.
Aku bisa masuk rumah kamu sebagai menantunya.
Aku akan keluar tinggal nama.
Kamu tahu kan artinya apa? Hah?
Kamu tahu pasti, Afif.
Mama, kamu tuh mengharap kematian aku.
Kamu itu adalah lelaki.
Setiap aku ingat kamu, aku selalu lihat cincin ini. Sekarang terserah kamu percaya sama aku atau enggak, terserah. Ku di sini berdiri karena cinta, bertahan untuk Aku.
Aku benar-benar nggak tahu apa-apa.
Makanya kalau nggak tahu tuh nanya.
Kamu selalu nyalahin aku, padahal kamu gak tahu kebenarannya tuh kayak apa, Viv.
Saya nggak peduli mau jalannya kayak apa.
Serem lu, Mbak. Ayo cepet, Pak.
Kamu udah pulang, bukannya ke Bogor?
Baru aja sampai, Ma.
Karena papa nggak ada, jadi aku sengaja buatin sarapan buat mama.
Mama beruntung sekali punya anak yang masih perhatian sama mama.
Makasih ya, sayang.
Afif mau sedikit klarifikasi.
Sebenarnya apa sih yang terjadi antara Mama dengan Bella?
Pada saat Mama ngasih gelang ke Bella.
Bukannya kamu udah tahu? Kan kamu ada di sana.
Afif penasaran aja sih, Ma.
Mau dengar langsung dari mulut mama.
Apakah mama benar-benar minta maaf sama Bella?
Atau cuma mau memprovokasi dia?
Berarti tadi malam kamu habis ketemu sama dia.
Dan pasti dia sudah meracuni otak kamu supaya kamu bisa berani melawan sama mama.
dugaan api bener ya
api kamu mau sejujurnya ke rumah
Mama masih membenci Bella.
Afif, tunggu Afif.
Aku mau ketemu sama Bella.
Apa sih, Kak? Pagi-pagi ribut aja berisik dong.
Perempuan murahan itu sudah meracuni Afif.
Dia sekarang mau datang ke rumah perempuan itu untuk minta maaf.
Ini semua tulah suami kamu, Kak.
Aku udah ketemu dengan Chief Engineering di Bogor.
Dan ternyata dia nggak ada di sana.
Pantes aku nggak boleh ikut sejak awal.
Karena memang mereka berniat mempertemukan Bella dengan Afif.
Itu perempuan benar-benar tidak mau nyia-nyiain waktu ya.
Dia cuci otaknya Afif supaya Afif tuh melawan sama saya.
Kak, selama Mas Arta masih berteman dengan Darman, Bella akan terus-menerus menghantui kamu.
Kalau saya minta sama Mas Arta untuk menjauh si Darman.
Haris berbuat apa?
Tenang aja, Kak.
Kita manfaatkan situasi ini.
Kita manfaatkan ketidakhadiran suami kamu.
Lakukan apa pun juga.
Yang penting perempuan itu harus menjauh dari Afif.